Razia peredaran makanan berformalin sering dilakukan.
Tapi sering juga dalam razia ditemukan masih adanya bahan makanan mengandung bahan kimia berbahaya yang beredar.
Suku Dinas Kelautan Perikanan dan Ketahanan Pangan Pemerintah Kota Jakarta Timur.
Memeriksa sejumlah makanan di beberapa pasar seperti Pasar Enjo hingga Klender.
Dari 6 pasar yang menjadi lokasi pengambilan sampel.
Petugas menemukan tahu putih mengandung formalin.
Ya, tahu dijual pedagang yang sebelumnya pernah diberi teguran agar tidak menjual pangan berbahaya.
Dan lagi-lagi petugas hanya memberi teguran kepada kedua pedagang itu dan menyita tahu dagangannya.
Kita jadi agak-agak ngeri nih.
Ini harus hati-hati, jangan jajan sembarangan ya sebenarnya.